Selamat malam, kembali kami hadirkan perkembangan informasi arus mudik dalam Go Mudik CNN Indonesia.
Arus mudik Lebaran 2016 di jalur selatan, khususnya kawasan Cagak menuju Tasikmalaya mulai berjalan tersendat.
Satuan Lalu Lintas Polres Garut memprediksikan hari Sabtu ini dan Minggu besok akan menjadi puncak arus mudik.
Antrian panjang kendaraan menuju arah Tasikmalaya mulai terlihat.
Antrian ini dimulai dari pertigaan Cagak Nagrek.
Kepadatan ini membuat kendaraan hanya bisa melaju dengan kecepatan 5 sampai dengan 10 km per jam.
Tidak jarang kendaraan ini harus berhenti hingga 10 menit.
Sekitar 6 km dari pertigaan Cagak ada Pasar Limbangan yang menjadi salah satu titik kemacetan.
Di jalur selatan.